Halo Ani, lo tau nggak Rara ada di mana?
Si Rara lagi di Cafe Violet.
Kebetulan gue sama si kembar lagi nongkrong nih di sini.
Bakal batalin itu bonus free time buat dia.
Jadi dia harus balik lagi ke sini.
Sebentar, Tante telepon dia dulu ya.
Makasih ya, Tante.
Kelebihan gula ya lo? Botol kecap.
Gitu dong romantis.
Bahaya tau gak sih ini ada mobil di sebelah.
Lo keterlaluan banget sih ngerjain Aldino kayak gitu.
Aduh, kerupuk kulit.
Gue tuh gak sejahat itu.
Gue emang beneran nemu kuncinya dinosaurus itu ya di bawah di jalanan.
Gak bohong.
Gua nggak bohong, kerupuk kulit.
Lagian pelan banget sih bawa motor kayak keong tau gak?
Gua kenceng salah, gua pelan salah.
Gak usah, pelan-pelan mendingan.
Ya udah, pelan-pelan. Botol kecap.
Bisa minggir dulu gak ada telpon.
Jangan gitu dong, ayolah.
Eh, bentar, bentar, bentar.
Ntar kenapa lagi?
Eh, sopan banget sih dimatiin.
Lu matiin HP gue kenapa, botol kecap?
Lo kurang kerjaan tuh gimana sih?
Botol kecap, kalau gue dipecat sama Madam Pretty gimana?
Udah lu tenang aja.
Lu tuh kenapa sih takut banget dipecat sama Madam Pretty?
Nih ya, kalau memang benar kebukti Madam Pretty itu adalah tantenya Aldino.
Udah lu tenang aja.
Lu tuh gak bakalan dipecat karena gak akan dikasih, gak akan dibolehin sama Aldinosaurus.
Tuh, kebukti kan?
Coba lu ingat-ingat berapa kali lu cabut bolos sama gue.
Gak ada tuh lo dipecat.
Botol kecap, tapi kita kan belum ada bukti kalau Madam Pretty dan Aldino itu satu keluarga.
Maksudnya kayak ada hubungan keluarga gitu loh.
Ya udah itu nanti aja kita buktiin ya.
Sekarang ada hal yang lebih penting dan kita harus cepet-cepet.
Ingat kan tugas dari Pak Togar?
Kalau soal itu ya bohong.
Ya kan jangan bawa nyokap gue juga.

Iya, kerupuk kulit, gue minta maaf. Abis terpaksa.
Tadi kan ada Aldinosaurus, nggak mungkin dong gue ngomong jujur.
Eh, Michelle, kita kan harus ada misi nih.
Ini nyelidikin Arin.
Nggak mungkin lah.
Mau keganggu sama dinosaurus?
Balikin gue dulu HP gue.
Gua sita dulu, pokoknya lu harus ikut gua.
Mau ke mana lagi?
Botol kecap, lu mau bawa gue ke mana?
Seriusan dikit.
Deg-degan ya.
Udah deg-deg ser gitu ya.
Mau gua aja.
Masukin ke KUA. Enggak.
Oh, mau ke KUA sekarang?
Tapi seriusan dikit.
Ya pokoknya ikut aja.
Gue jadinya main fisik lagi.
Lu kalau nggak kayak gitu.
Gue gak main fisik.
Gue jadi gak enak kan?
Ini teh sate ya, Mbak.
Kok dibungkus sih, Bang?
Saya kan mau makan di sini.
Perempuan itu tidak boleh makan di jalan-jalan.
Apalagi ini udah lem-lem begini.
Bang, saya udah lapar banget.
Saya mau makan di sini pokoknya nih.
Eh, tidak bisa.
Sekarang Mbak harus minggir.
Saya harus bawa pulang.
Tidak.
Pak.
Saya mau balik, Mbak.
Ini bahaya sekali kalau sampai ketahuan nih.
Ngeselin banget sih tukang sate.
Tapi suaranya emang gak.

nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
Aku.
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
Kesel.
nggak ada apa apa
Nadif sama Farel sibuk ngejar-ngejar Riva.
Rifki lebih gak jelas.
Malah ngedeketin Michelle.
Anak IPS tuh ya kalau udah di luar sekolah pada nggak asik tau gak?
Kan ada kita.
Ya terpaksa ini gue nongkrong sama kalian berdua.
Eh, berasa belanja dong gue.
Ogah ah.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Iya, padahal mau kan?
yo gue lemparin nih kalian
Kalian. Aduh. Ngeselin.
Hah? Itu kan Rara sama Kak Vero. Mereka pacaran.
Wah, seru nih.
Gimana? Kamu suka sama suasana tempatnya?
Silahkan kakak, mau pesan apa?
Iya. Kak, kamu mau pesen apa?
Gue lihat-lihat dulu ya.
Kebetulan semua makanan di sini semuanya enak-enak.
Aku yakin kamu suka semua menu di sini.
Aku rekomenin banget sama es kopi ini.
Ah, Mbak, aku pesen es kopi sama ini ya.
Aigo, kalau aja yang di depan gue sekarang Opa Davin, pasti momen ini bakal jadi romantis banget.
Sayangnya yang di depan gue Vero.
Rasanya gak nyaman banget deh.
Tapi gue juga gak enak kalau ngehindarin dia terus.
Fix, fix. Rara sama Kak Vero pasti pacaran.
Gue harus cepet-cepet kasih tahu Davin biar Davin gak mikirin Rara lagi.
Fix. Gue langsung kirim ke Davin.
Kalau kayak gini, kasihan juga ya si David.
Ya masih mending ketahuannya sekarang lah.
Daripada udah kelamaan bucin sama Rara yang jelas-jelas udah punya pacar lagi.
Ayo dong, masih gitu aja gak bisa.
Ini alasan Rara kekeh gak mau balikan sama gue.
Ternyata dia lagi PDKT sama Vero.
Atau jangan-jangan Rara diem-diem udah pacaran sama Vero.
Lo tau nggak Rara ada di mana?
Si Rara lagi di Cafe Violet. Kebetulan gue sama si kembar lagi nongkrong nih di sini.